Aplikasi WhatsApp membatasi para penggunanya untuk meneruskan sebuah pesan menjadi 5 kali saja.
Dari sebelumnya 20 kali.
Pembatasan ini akan berlaku di seluruh dunia termasuk Indonesia.
Salah satu tujuan kebijakan ini adalah untuk menekan peredaran hoax.
Penyedia layanan pengiriman pesan WhatsApp atau WA membatasi beberapa kali seorang pengguna dapat meneruskan satu pesan.
Jika sebelumnya sebuah pesan dapat diteruskan hingga 20 kali.
WhatsApp akan membatasinya menjadi 5 kali.
Setelah sebuah pesan diteruskan sebanyak 5 kali, akan muncul notifikasi di layar ponsel.
Pembatasan tersebut mulai berlaku di seluruh dunia, termasuk Indonesia.
Dengan menurunkan jumlah forward pesan dari 20 menjadi 5 kali ini maksimalnya.
Itu berharap setidaknya 25% dari persebaran hoaks itu bisa berkurang.
Sebagai contoh, satu grup percakapan di WhatsApp dapat terdiri dari 250.
Enam pengguna.
Dengan pembatasan pesan terusan menjadi 5 penerima.
Seorang pengguna hanya dapat meneruskan satu pesan terusan kepada maksimal 1.280 pengguna lain.
Sebelumnya, pesan bisa diteruskan ke 20 penerima.
Dan penyebarannya bisa sampai 5.120 penerima.
Jadi bagi para pengguna yang ingin menikmati fitur pembaruan terusan pesan atau forward message ini,
Memang untuk sementara hanya berlaku handphone dengan sistem operasi Android.
Dengan mengupdate terlebih dahulu.
Aplikasi WhatsApp yang ada di smartphone Anda.
Sementara untuk sistem operasi iOS, fitur ini belum berlaku.
Namun sayang, saya sudah mencoba beberapa kali.
Tapi fitur ini belum aktif.
Padahal pemerintah mengatakan bahwa fitur pembaruan terusan pesan atau forward message ini aktif di seluruh dunia.
Termasuk di Indonesia pada tanggal 22 Januari 2019 pada pukul 12.00 waktu Indonesia Barat.
Menurut pakar telematika,
Pembatasan tersebut akan membuat lalu lintas komunikasi lebih lancar.
Apalagi itu momennya sekarang lagi mau pilpres gitu kan.
Nah, di sini tentu dengan demikian terjadi pembatasan di sini.
Kita akan semakin teredukasi.
Masyarakat Indonesia teredukasi untuk mengirim sekarang secara yang benar saja.
Beberapa pengguna WhatsApp menilai upaya pembatasan ini kurang efektif.
Karena akan membatasi penyebaran informasi positif.
Langkah pembatasan juga bisa mengurangi informasi negatif.
Tersebar luas atau viral.
Mau berita positif atau negatif.
Itu balik lagi diterima sama orangnya bagaimana ya.
Maksudnya dibatasi atau nggak dibatasi.
Sebenarnya dari dulu juga kita kalau mau memberitain apa yang baik-baik.
Tanpa media sosial bisa juga kan.
Kita nggak gampang dipecah belah gitu.
Kekurangan dengan adanya pembatasan itu adalah kurangnya kita ngasih.
Jadi membatasi seseorang untuk memberikan informasi yang baik.
Tapi kalau misalnya untuk positifnya.
Dengan banyaknya social media.
Itu memang ya baiknya jadi mengurangi adanya hoax news aja sih kayak gitu.
Aku sih ya nggak ada salahnya kita dukung pemerintah.
Karena ini kan juga pasti salah satu cara untuk mencegah hoax yang semakin.
Yang makin ke sini tuh makin kesebar gitu.
Meski sudah melakukan update.
Namun fitur pembaruan terusan pesan atau forward message ini tidak berlaku.
Jika si pengguna mengirimkan pesan ke setiap kontak secara satu persatu.
Tapi yang paling penting dibalik itu semua adalah bagaimana kemudian sistem ini cukup dianggap efektif.
Untuk menangkal fake news, berita hoax, dan konten negatif.
Kembali lagi kepada si pengguna smartphone.
Bagaimana mereka bisa mengendalikan jari jemari mereka untuk bisa menggunakan smartphone tersebut.
Dengan cara yang juga smart tentunya.
Ferry Ilyas, Fajar Ahmad, Jakarta.